Maka dari itu kita sebagai anak remaja masjid, maka dari itu kita menghindarkan hal-hal yang seperti itu dengan cara kita bertadarus di masjid.
Apakah denial itu cuma ditemukan di Indonesia, Bang?
Dan apa pun hasilnya nanti itu pasti yang terbaik buat Shenina ya.
Berteman dengan obat-obatan, misalnya ya, obat kolesterol, darah tinggi, dan lain sebagainya.
Ya, biasanya memang ke Jepang seperti ini magang juga ke perusahaan.
Their debt increase. So the minimum repayments that they make won't actually decrease their HECS debt. It will be not even to break even.
Badan pengawas itu juga tidak menjadi instrumen baru untuk menjadi.
Ketua Forum Transportasi Lingkungan dan Energi MTI, Ibu Indira Darmoyono.